Seorang emak-emak yang nekat membubarkan aksi balap liar di Jambi viral di dunia maya.
Aksi nekat yang telah mencuri perhatian banyak orang itu dilakukan di kawasan Pasar Bawah, Bungo pada Selasa pagi 13 April lalu.
Aksi emak-emak ini dilakukan lantaran warga, khususnya para orang tua, resah dengan banyaknya anak muda yang melakukan aksi balap liar, terutama usai melaksanakan sahur.
Kita melaksanakan kegiatan antisipasi, sekarang kita perpanjang durasinya waktunya dari 05.00 sampai dengan.
7.30. Dan tadi pagi, hari Kamis, kita berhasil mengamankan 11 kendaraan.
Jadi kita antisipasinya setiap hari pukul 05.00 sampai pukul 07.30.
Kepolisian Resor Bungo akan memberikan terlebih dahulu teguran yang sifatnya mendidik terhadap anak-anak yang masih melakukan balap liar.
Di sini banyak adik-adik loh.
Aksi balap liar di sepanjang jalur Ring Road Kabupaten Tuban, Jawa Timur meresahkan pengguna jalan.
Tak hanya mengganggu arus lalu lintas, adu kecepatan sepeda motor bak pembalap itu juga menyebabkan kecelakaan.
Akibatnya, dua pengendara motor mengalami luka parah dan harus mendapat perawatan medis.
Nanti kita akan koordinasi dengan Polsek atau polisi setempat dan kita rutinitaskan patroli di sepanjang ring road.
Antisipasi untuk balap liar di sore hari.
Selain meminta keterangan kedua korban, polisi juga mengamankan dua unit sepeda motor.
Untuk mengantisipasi aksi balap liar, polisi akan mengintensifkan patroli menjelang waktu berbuka puasa dan sahur.